Seiring meningkatnya jumlah kasus COVID, produksi oksigen digenjot menjadi 7.000 meter kubik per hari yang seluruhnya digunakan untuk kebutuhan penanganan COVID.
Selain memastikan stok kebutuhan oksigen aman, Ganjar Pranowo juga menjamin kelancaran dan pemerataan distribusinya ke rumah sakit.
Gubernur sudah membentuk Satgas Oksigen untuk membantu memantau suplai gas dan hulu hingga hilir.
Satgas Oksigen juga bertugas melakukan koordinasi antara distributor oksigen dan rumah sakit.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mendapat bantuan 5 unit isotang.
Satgas Oksigen sudah menyusun sistem distribusi yang mulai dioperasikan pada Kamis 8 Juli.
Mendapatkan bantuan tangki ya, isotank itu kira-kira 5 untuk Jawa Tengah.
Maka kalau itu bisa, harapan kita distribusi jauh lebih cepat.
Memang dalam kondisi darurat ya terpaksa truckingnya lebih cepat gitu karena tidak ada pipingnya yang bisa dipakai untuk mendistribusikan gas ini.